Kayaknya terlalu ribet deh untuk, kayaknya nggak semua orang ya punya Peduli Lindungi ya. Apalagi yang minyak curah itu kayaknya nggak setuju banget pokoknya. Nggak efisien lah. Ya. Harusnya sesimpel mungkin aja kalau mau ngasih harga murah ya.
Di daerah, di provinsi.
Belum menerima arahan.
Dari Kementerian Perdagangan.
Tentang tata kelola.
Minyak goreng curah bersubsidi.
Nah, sekarang dengan adanya aplikasi.
Intinya di NIK-nya itu.
Kunci adalah setiap orang.
Ditunjukkan dengan KTP.
Berhak maksimal adalah 10 liter.
Salah ya, mohon maaf saya belum terima 10 liter per hari.